Seorang ibu di Ponorogo, Jawa Timur terpaksa ditandu puluhan warga menuju rumah sakit untuk melahirkan.
Karena akses jalan yang sempit dan tidak bisa dijangkau ambulan.
Sayang, meski berhasil sampai di rumah sakit, sang bayi meninggal dunia.
Foto Narti yang tengah ditandu warga saat hendak melahirkan beredar di media sosial setelah diunggah hari Minggu lalu.
Perempuan 22 tahun ini terpaksa ditandu oleh puluhan warga karena kondisi jalan sulit diakses kendaraan roda 4.
Selain penuh dengan tanjakan curam dan rusak berat, di tepi jalan juga terdapat jurang hingga kedalaman puluhan meter.
Warga menandu Narti dengan berjalan kaki sejauh 300 meter.
Sayang, saat melahirkan di rumah sakit, bayi berjenis kelamin perempuan dengan usia kandungan 9 bulan itu tak bisa diselamatkan.
Saat ditemui di rumahnya Rabu siang, Aryadi Danarti tampak masih terpukul karena kehilangan anak pertamanya.
Melahirkan katanya.
Sudah tidak bisa diselamatkan. Kata.
Dokter kenapa katanya, Mbak?
Memang sudah saatnya lahir atau belum lahir atau gimana?
Kepala desa mengaku untuk membawa orang sakit ke puskesmas atau rumah sakit.
Warga harus menandu korban karena akses jalan yang sulit.
Sebelumnya warga sudah memperlebar jalan secara mandiri yang sebelumnya hanya jalan setapak.
Kok harus ditandu, kenapa Pak alasannya?
Karena kondisi jalannya mobil tidak bisa naik ke atas dan orang hamil kalau tidak ditandu.
Misalkan dinaikkan sepeda motor justru lebih bahaya sekali.
Bukan hanya orang hamil itu saja, kemarin ada yang kena air panas itu juga ditandu.
Kemarin kontrol ke rumah sakit juga ditandu.
Warga maupun pihak desa berharap kepada pemerintah untuk segera membantu perbaikan jalan di Dusun Watu Agung.
Sebab akses jalan sangat berpengaruh pada perekonomian, kesehatan, serta pendidikan warga Watu Agung yang jumlahnya mencapai 150 jiwa. Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.